Video yang memperlihatkan Ganjar Pranowo bersama Wali Kota Solo Hadi Rudyatmo dan 26 kepala daerah di Jawa Tengah.
Membuat deklarasi mendukung pasangan Jokowi Ma'ruf Amin di Solo tersebut beredar di media sosial.
Hal ini pun spontan menuai polemik pro dan kontra dengan mengadu ke Bawaslu.
Yang mempertanyakan independensi para kepala daerah yang ikut deklarasi.
Dalam acara tersebut diketahui Ganjar bertindak sebagai inisiator yang mengajak beberapa kepala daerah.
Khususnya yang diusung PDIP, membuat deklarasi dukungan terhadap Jokowi Ma'ruf.
Pemeriksaan Ganjar oleh Bawaslu direncanakan dilakukan pada Senin 18 Februari nanti.